Kau harus bertanggung jawab atas ulah saudaramu, Kian Santang.
Tunggu! Aku sangat yakin ini pasti terjadi kesalahpahaman.
Gawat, sepertinya ada yang telah memfitnah Raden Kian Santang.
Jagat Dewa Batara.
Badanku sakit sekali.
Di mana aku sekarang?
Kenapa aku bisa berada di tempat ini?
Sekarang aku akan mengirimmu ke neraka.
Aku
Orang itu yang telah melemparku ke jurang ini.
Aku ditugaskan untuk mencari tombak Antaboga.
Aku harus bisa mendapatkan tombak itu.
Percuma kau tutupi mukamu dengan topeng Kian Santang.
Cepat serahkan tombak baru kelinting itu padaku.
Kalau kau tidak mau serahkan sukarela.
Aku akan merebutnya secara paksa.

Kenapa jurus dan gerakannya berbeda?
Tapi aku tidak peduli.
Aku harus mendapatkan tombak itu dari tangannya.
Kau

Ibu baik-baik aja kok.
Ya.
Aku tidak percaya.
Semua ini dilakukan oleh Raden Kian Santang.
Sepertinya perjalanan menuju Gunung Ciremai masih cukup jauh.
Sebaiknya aku mencari kedai untuk beristirahat.
Dan menghilangkan dahaga dan juga laparku.
bukankah itu masalah santang
Apa yang sudah terjadi?
Apa yang terjadi dengan kampung ini?
Mengapa menjadi hancur?
Ini semua ulah saudaramu, Kian Santang.
Dia telah mengobrak-abrik kampung ini.
Tidak, itu tidak mungkin, Paman. Raiku Kian.
Santang tidak mungkin melakukan hal sekeji ini.
Kami melihat dengan mata kepala kami.
Kian Santang. Tunggu. Aku sangat yakin ini pasti terjadi.
Terjadi kesalahpahaman.
Sepertinya ada yang telah memfitnah Raden Kian Santang.
Aku harus memberitahukan hal ini kepada Raden Kian Santang.
Kalian pasti hanya salah paham saja.
Jika seperti ini.
Maka aku bisa kehabisan waktu untuk mencari tombak naga raksa ke Gunung Ciremai.
Aku terpaksa harus melumpuhkan kalian.
Aku tidak bermaksud untuk mencelakai kalian.
Ada tugasku yang sangat penting.
Mengenai dendam kalian terhadap Raiku Kian Santang.
Kalian pasti hanya salah paham.
Aku akan buktikan.
Raiku Kian Santang tidak mungkin sejahat itu.
Aku tidak boleh berhenti di sini.
Aku harus tetap berjalan.
Tubuhku benar-benar
Sudah hampir mencapai batas.
Untuk memulihkan rasa sakit ini.